Handphonenya semua di atas.
Kepolisian Negara Republik Indonesia. Semua tangan di atas. Semua tangan di atas. Tangan semua di atas. Ini catatan yang kami dapatkan ada 23 aplikasi, di mana dari 23 aplikasi ini semuanya tidak terdaftar di
OJK. Itu yang pertama. Yang kedua, satu aplikasi.
Terdaftar itu hanya untuk mengelabui saja.
Seolah-olah ini adalah legal. Demikian.
Kemarin tuh dikasih tiba-tiba langsung bawa dua perdana baru, itu katanya dikhususkan buat yang satu yang kayak buat apa sih?
Ngancem-ngancem gitu. Nanti yang satu lagi tuh yang fix yang udah bayar gitu katanya itu.